Komando Armada 1 TNI Angkatan Laut menangkap dua tanker karena mengangkut bahan bakar minyak solar tanpa dokumen.
Kamis malam lalu di perairan Mutun, Teluk Lampung.
Dua kapal tersebut masing-masing adalah Jaya Mukti dan Kalise.
Patroli Keamanan Laut Patkamla Pulau Sebesi Lana Lampung melaksanakan pemeriksaan terhadap tanker Jaya Mukti pada Kamis malam sekitar pukul 23.30 waktu Indonesia Barat.
Turut diperiksa nahkoda kapal beserta 12 orang anak buah kapal warga negara Indonesia dan dua pengawas.
Menit kemudian, Patkamla juga memeriksa tanker Kalise tanpa nahkoda.
Namun 11 ABK berkewarganegaraan Indonesia dan 2 pengawas.
Saat diperiksa, kedua kapal sedang lego jangkar.
Karena tidak dilengkapi dokumen resmi, kedua kapal tersebut dibawa ke dermaga Pondok Dayung TNI Angkatan Laut, Jakarta Utara untuk diperiksa lebih lanjut.
Atas pelanggaran tersebut ya, akan kita kenakan sanksi hukum.
Yaitu karena kedua kapal tersebut tidak memiliki dokumen saat diperiksa.
Dan baik dokumen kapal maupun dokumen muatan serta surat izin belayar.
Sehingga akan kita akan undang-undang pelayaran dan undang-undang migas tentunya.
Sehingga nanti dapat kita kenakan sanksi yang berat.